Ya, Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Prime News.
Seorang ketua KPPS di Rawalumbu, Bekasi meninggal dunia.
Usai melakukan tugas di tempat pemungutan suara atau TPS.
Sementara itu, seorang anggota Polsek Krian Sidoarjo meninggal dunia.
Saat melaksanakan tugas pengamanan di TPS.
Ketua Kelompok Panitia Pemungutan Suara atau KPPS.
Di TPS 31 Rawalumbu, Kota Bekasi, Jawa Barat meninggal dunia.
Franciscus Ismantara meninggal dunia setelah bertugas dengan melewati proses pemilu yang panjang.
Mulai dari pencoblosan hingga proses penghitungan suara.
Semenjak mulai pemungutan suara itu sampai tadi malam itu dia nggak tidur.
Sampai yang pas habis penghitungan itu sampai jam 1 sampai jam 2 itu nggak tidur sama sekali. Iya, nggak tidur.
iya gak tidur
Menurut pihak keluarga, Ismantara diketahui memiliki riwayat penyakit jantung.
Ismantara akan dimakamkan di Taman Pemakaman Umum Pedurenan Mustika Jaya, Kota Bekasi, Jawa Barat.
Sementara itu, seorang anggota Polsek Krian Sidoarjo, Jawa Timur meninggal dunia.
Saat melaksanakan tugas pengamanan tempat pemungutan suara di Desa Bareng Krajan, Krian, Sidoarjo.
Sebelum meninggal, korban Aiptu Muhammad Supri.
Sempat dilarikan ke puskesmas setempat.
Dan meninggal dunia sesaat setelah dirujuk ke rumah sakit.
Oleh pihak keluarga, Kamis siang korban dimakamkan di pemakaman umum dengan upacara militer.
Untuk menghormati pengabdian korban yang gugur dalam tugas,
Pihak Polresta Sidoarjo memberikan kenaikan pangkat satu tingkat.
Dari Aibtu menjadi Ipda Anumerta.
Sementara.
Di Goa, Sulawesi Selatan, seorang gadis belia berusia 17 tahun bernama Rusmita tewas.
Usai menjalankan tugas sebagai saksi di TPS 2 Jonggoa, Dusun Jonggoa, Desa Cikoang, Kabupaten Takalar, Sulawesi Selatan.
Sebelumnya, korban yang masih remaja ini bertugas sebagai saksi Partai Persatuan Pembangunan atau P3.
Dan baru pulang ke rumahnya pada pukul 6 pagi.
Korban sempat tertidur hingga Kamis siang.
Dan selanjutnya berangkat ke kebun.
Untuk membawakan makanan orang tuanya.
Naas, korban terjatuh pingsan.
Dan dinyatakan tewas di lokasi kejadian.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Komisi Pemilihan Umum mengakui ada kesalahan memasukkan data pada sistem informasi penghitungan suara pemilu 2019.
KPU membantah ada kecurangan dan kesengajaan dalam proses penghitungan suara.
Ilham Saputra mengatakan ada kesalahan input data di 5 TPS.
Kelima TPS tersebut berada di Provinsi Riau, Jawa Tengah, Nusa Tenggara Barat, Maluku, dan DKI Jakarta.
Namun Ilham menegaskan KPU Kabupaten Kota di Riau dan juga Jakarta telah memperbaiki data penghitungan suara.
Sementara di satu TPS di Maluku, Nusa Tenggara Barat, dan Jawa Tengah sedang dalam perbaikan.
Ilham mengakui kesalahan tersebut murni kelalaian petugas, bukan kesengajaan.
Ia pun mengajak masyarakat untuk turut memantau penghitungan suara melalui aplikasi dan laman resmi KPU.
Serta melaporkan langsung ke KPU jika menemukan kejanggalan.
Jadi prinsipnya adalah sekali lagi bahwa masyarakat silakan memantau situng.
Kemudian memastikan bahwa C1 yang masyarakat pegang atau masyarakat lihat ada ketidaksesuaian.
Silakan laporkan kepada kami.
Tapi tidak dengan cara kemudian memviralkan dan menganggap membuat meme-meme KPU curang.
Tidak ada sama sekali seperti itu.
Jadi sekali lagi ini human error dan sudah kita perbaiki.
Nah, kedua adalah sekali lagi saya sampaikan.
Rekapitulasi yang berjenjang yang akan digunakan sebagai hasil resmi dari pemilu 2019.
Situng ini hanyalah bentuk informasi kepada masyarakat.
Bentuk transparansi kami sebagai institusi penyelenggara pemilu kepada masyarakat.
Ini loh C1 yang kemudian muncul di TPS-TPS.
Ya, kita sudah mengetahui sejumlah petugas kelompok penyelenggara pemungutan suara atau KPPS.
Di berbagai wilayah di Indonesia.
Diduga meninggal dunia karena kelelahan selama bertugas.
Apresiasi dan penghargaan sudah sepantasnya layak diberikan bagi para pahlawan pengawal kotak suara.
Yang kita tahu sekarang saat ini tagar martir demokrasi sudah cukup menggema di lini masa.
Namun evaluasi juga perlu digaungkan kepada penyelenggara pemilu serentak.
Dan untuk membahasnya lebih lanjut,
Sudah ada tiga narasumber saya pada malam hari ini yang ada di Studio 2 CNN Indonesia.
Ada Mas Pramono Ubay Tantowi, anggota atau Komisioner KPU Republik Indonesia.
Ya, kita sudah tahu kondisinya sekarang seperti apa.
Tapi terima kasih atas kesediaannya datang ke CNN Indonesia pada malam hari ini.
Dan juga ada Mas Mulki Syadar, peneliti Perludem.
Selamat malam, Mas Mulki.
Dan juga ada Mas Ferry Junaidi, Ketua Konstitusi dan Demokrasi atau Kode Inisiatif.
Selamat malam, Mas Mulki.
Tapi sebelum saya ke bapak-bapak, ke Mas Mulki.
Saya harus manggil bapak-bapak ya.
Untuk setara semuanya.
Mas Pram dan juga Mas Mulki.
Saya sapa dulu melalui sambungan telepon.
Sudah ada anggota KPPS Pancoran Selatan,
Mbak Shalni Apri Yudina.
Ya, selamat malam Mbak Shalni.
Mbak Shalini, saya ke Mbak Shalini dulu.
Saya mau dengar bagaimana sebenarnya proses penghitungan di TPS tempat Mbak Shalini bekerja.
Sekarang Mbak Shalini berarti hitungannya sudah bekerja selama berapa hari setelah proses pencoblosan tanggal 17 April?
Saya itu bersama tim saya sudah standby dari tanggal 16 April pukul 4 sore.
Untuk menyiapkan venue.
Menunggu kotak suara.
Ternyata kotak suara baru sampai itu jam 8 malam.
Gitu. Kemudian menyiapkan venue sampai jam setengah 12.
Kemudian kami bergantian menjaga kotak suara sampai pagi.
Mbak Shalni, kalau boleh tahu di tempat TPS Mbak Shalni bertugas ada berapa anggota KPPS?
Di TPS ku, TPS 11 ada 7 orang. Kami berbagi-bagi tugas, seperti anggota nomor 1, ketua, tentu saja.

Dan cap ya, cap surat suaranya, kecuali yang petugas nomor 4, 5 sama ketua itu tidak bisa digantikan karena fokus untuk mencatat DPT, DPK, dan DPTB begitu. Jadi 24 jam tidak digantikan? Kalau bergantian takutnya nanti ada yang tidak beres.

Kemudian mempersiapkan berkas-berkas untuk saksi yang dibawa itu sampai 12.30 pagi. Itu alhamdulillah TPS saya balance suara.

Di TPS 11 sampai dengan tanggal 17 April untuk pencoblosan atau bagaimana sampai tanggal 18? Maksudnya setiap

di tps ku terdapat berapa anggota kpps

Opinion, beban kerja dengan biaya yang didapat sepadan atau tidak? Udah jelas ya, Mbak, kita tidak.
Manusiawi ya untuk jam kerja yang lebih dari ya yang bisa Mbak perkirakan lah. Kita lebih dari 16, 24 jam gitu stay untuk jaga kotak suara.
Pikiran. Tapi untuk bayarannya saya kira tidak setimpal ya gitu. Oke, bagaimana dengan asuransi, Mbak Shalini? Apakah sebelum menjadi
Petugas KPPS atau saat proses rekrutmen ini dijanjikan.

Shalini mau bekerja sebagai petugas.
KPPS dengan segala konsekuensi yang
Ini? Kebetulan saya dipilih sama Bu RT karena dia pikir kalau untuk orang tua sepertinya karena semakin sulit ya Mbak pemilu tahun ini gitu. Ada empat pilihan bahkan gitu.
Bu Erna sendiri khawatir.
Kalau memilih orang yang
Lebih tua sekitar.
Ke atas itu khawatir.
Malah semakin berantakan.
Di sekitar RT 8 gitu.
Seperti RT 9, RT 10 itu.
Mereka tidak balance.
Karena kebanyakan orang tua bukan.
Orang muda seperti TPS.
Di tempat saya gitu.
Sebelum Mbak Shalini bekerja.
Sebagai petugas KPPS, kalau boleh tahu.
Profesi sehari-harinya sebagai apa?
Dan pada saat bertugas sebagai petugas KPPS.
Cara membagi waktunya?
Kebetulan kebanyakan karyawan swasta.
Dan anak kuliahan.
Terpaksa izin, terpaksa.
Untuk tidak masuk kerja.
Dan tidak masuk kuliah.
Demi pemilu tahun ini.
Tidak ada surat rekomendasi atau.
Katakanlah seperti apa ya?
Ketika menjadi seorang petugas KPPS.
Ini berarti ada keuntungan sendiri.
Di tempat Mbak Shalini bekerja gitu?
Nggak ada sih.
Mbak Shalini, sebelum saya
Tutup Mbak Shalini ya.
Gak apa-apa sih, kita.
Sesama perempuan di sini.
Walaupun sebenarnya Mbak Shalini.
Didengar oleh salah satu komisioner KPU.
Yang hadir di Studio 2 CNN saat ini.
Mbak Shali, dengan segala konsekuensi.
Kemudian juga pengalaman dan beban.
Sebagai petugas KPPS.
Di pemilu selanjutnya 2024.
Kira-kira kalau ditugaskan lagi.
Diberikan sebuah tugas sebagai petugas KPPS.
Kira-kira masih mau nggak?
Suara masyarakat ya.
Masyarakat dengan.
Ada kebanggaan tersendiri ya?
Dengan sangat saya meminta.
Karena jam kerjanya itu.
Sangat membunuh jam tidur ya.
Cuma dua perempuan, yang selebihnya itu laki-laki.
Gitu sih. Jadi kayaknya.
Sorry, sebelum saya tutup lagi ya Mbak Shalni ya.
Kalau dari enam teman.
Anggota atau petugas KPPS lainnya.
Ada keluhan seperti apa, kesehatan atau seperti apa? Paling kita cuma kayak pegel-pegel aja ya, Mbak, karena kita harus tunggu kotak suara masuk ke kelurahan itu sekitar 2 jam, 12.30 selesai, jam 3 baru benar-benar balik gitu. Jadi ada yang beberapa orang tidur di lantai, jadi mungkin pada pegel-pegel gitu. Nggak ada sakit yang parah sih, Mbak, alhamdulillah. Cuma ya, iya. Baik, Mbak Shalini, ya, Mbak Shalini Apriyudina, terima
Kasih sekali atas informasinya. Terima kasih sudah berbagi bersama kami menjalankan tugas sebagai petugas KPPS. Sama-sama. To be honest, kami bangga ada tagar martir demokrasi ini sudah.
Harapkan juga agar apresiasi yang ada lebih real, lebih konkret mungkin nanti bisa diberikan. Kita mungkin bisa konfirmasi kepada Komisi.

Masuk ke diskusi, kita akan break dulu. Kita lanjutkan di segmen berikutnya. Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Ya, kita lanjutkan kembali dialog kita terkait
Dengan bagaimana sebenarnya pelaksanaan atau proses pelaksanaan pemilu 2019. Tadi kita sudah dengar testimoni langsung dari petugas KPPS yang bertugas selama proses pencoblosan berlangsung.
Mas Pram, ini seperti apa tanggapannya sebagai KPU Republik Indonesia? Kalau saya sebenarnya pengen tahu dari
Awal proses rekrutmen para petugas KPPS sampai dengan kejadian.
Kejadian yang ada saat ini di lapangan ini seperti apa? Antisipasi kurang atau dari proses rekrutmennya sendiri perlu diperbaiki?

Tetapi memang kami sangat menyadari beban pekerjaan untuk pemilu serentak seperti ini memang sangat berat, terutama yang di daerah.
Daerah di mana surat suaranya itu 5, kalau di DKI Jakarta kan memang hanya 4 ya. Nah, di luar DKI Jakarta kan 5, itu membuat waktu penghitungan suaranya itu.
Menjadi lebih panjang gitu. Kalau untuk pilkada, kalau hanya pilpres saja itu biasanya jam 3, jam 4.
to be honest kami bangga ada tagar

Tidak boleh berhenti gitu. Ada putusan MK yang membolehkan tambahan 12 jam sampai hari berikutnya itu kan.
Karena sudah sama-sama ngantuk, Lalu ya udah kita tidur dulu 3-4 jam, besok pagi kita teruskan, itu yang tidak boleh. Tidur. Itu nggak boleh. Jadi putusan MK memang mengatur.
Demikian, memberi perpanjangan waktu tetapi tidak boleh ada jeda dari proses pemungutan dan penghitungan suara. Jadi.
Ini memang sudah kita perkirakan gitu ya, tetapi ya agak kesulitan kita bagaimana.
konfirmasi kepada komisioner kpu republik indonesia
Yang sekarang ini terus kita pertahankan, maka pada pemilu 2024 maka akan ada 7 surat suara yang itu akan jauh.
Lebih tidak manusiawi. Jadi secara kemanusiaan itu sangat memberatkan. Dengan biaya Dengan biaya bayaran juga tetap sama. Dan secara teknis bagi KPU-nya.
Batas-batas atau spesifikasi tertentu? Kemudian juga tadi masalah insentif berupa asuransi kesehatan.
Ya, memang di Undang Undang 7 2017 ini kan sebenarnya sudah memberi kelonggaran lebih luas kepada KPU.
Bahwa batas usia minimal bagi penyelenggara pemilu ad hoc itu sekarang sudah boleh lebih dari 17 tahun.
Kalau dulu kan sekurang kurangnya 25 tahun. Jadi sekarang sudah lebih leluasa kita memilihnya.
Tetapi tentu kita tidak mungkin hanya merekrut anak-anak yang muda yang usia belasan sampai 20-an saja.
Tetapi kita juga harus mengkombinasikan mereka dengan orang orang yang sudah berpengalaman.
Di dalam melaksanakan tugas-tugas pemungutan dan penghitungan suara.
Sehingga antara energi baru, antusiasme yang dibawa oleh anak anak muda ini.
Digabungkan dengan pengalaman dan kedewasaan dari mereka yang memang sudah berpengalaman beberapa kali pemilu begitu.
Tapi ada konsekuensi tersendiri juga terhadap gangguan kesehatan, kemudian juga beban kerja. Itu.
Itu mau tidak mau memang pengalaman dulu 2014 ketika pemilu legislatif.
Waktu itu hanya 4 suara juga sebenarnya ada kejadian-kejadian juga seperti ini.
Karena memang proses penghitungan dan penyalinan.
Formulir-formulir ke C1 kuarto kecil itu memang bisa sampai tengah malam bahkan dini hari.
Oke, Mas Mulki, ini kalau dari pernyataan Mas Pram tadi seperti tadi.
Tapi kalau misalnya dari Perludem sendiri sudah mencatat atau menginventarisir gitu masalah-masalah yang terjadi selama proses penghitungan.
Apakah benar ini ada, kalau misalnya orang dulu sih bilangnya.
Seperti itu, Mas Mulki?
Tapi tahan dulu jawabannya, kita akan.
Segera kembali setelah jeda berikut, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Ya, gimana Mas Mulki, benar nggak ini seperti beban kerja yang tidak sebanding dengan apa yang didapat?
Sampai bisa jadi seperti ini.
Atau memang ada yang perlu dievaluasi dari
Penyelenggaraan pemilu serentak 2019 secara makro?
Betul, kami Perludem melakukan monitoring dan evaluasi terbatas juga memang.
Kita melakukan waktu itu di Jakarta, Bogor, Depok, Tangerang.
Ada beberapa temuan yang sebenarnya juga sudah sering diungkapkan di berbagai kesempatan.
Yang pertama isu keterlambatan logistik, yang kedua keterlambatan pembukaan TPS misalnya teknis.
Kemudian ketersediaan informasi terkait para calon, kemudian tata letak TPS, ada isu aksesibilitas di situ.
Posisi yang tidak mendukung tentang kerahasiaan, kemudian kekurangan surat suara begitu ya.
Ada berbagai temuan begitu.
Tapi yang kami mau sampaikan juga adalah ini tidak ansih isu teknis.
Juga kita bicara desain pemilu yang tadi sempat disinggung juga oleh Pak Pram gitu ya.
Bagaimana kita baru saja sampai pada stage yang baru penyelenggaraan pemilu.
Stage penyelenggaraan pemilu serentak yang paling complicated sedunia, ceritanya begitu ya.
Lebih daripada negara.
Lebih dari negara yang lain. Gitu.
Di beberapa negara misalnya yang sistemnya parlementer, mereka hanya pemilu satu posisi saja.
Mas Mulki sempat studi banding ya ke negara-negara seperti.
Saya punya kesempatan waktu itu melakukan menjadi international observer untuk pemilu Thailand.
Saya menghabiskan waktu sekitar 2 minggu waktu itu misalnya di Thailand.
Banyak aspek yang bisa kita lihat, yang saya bisa simpulkan saat ini, saat kembali melihat pemilu Indonesia.
Kita ada di posisi yang lebih baik sebenarnya begitu ya.
Tapi kembali lagi tadi bahwa kita ada di stage yang baru.
Stage yang berbeda tentang penyelenggaraan pemilu.
Dan saya tidak mau terjebak dalam posisi menjudgment apakah pemilu kita gagal atau pemilu kita tidak mencerminkan keinginan rakyat misalnya.
Kami memahami demokrasi itu sebagai sebuah perjalanan.
Nah, yang kita saat kita memandang dia sebagai perjalanan, kita tidak menjudge dia, melainkan memberikan catatan-catatan.
Catatan apa itu ya misalnya yang kami sampaikan tadi.
Dan harapan kami misalnya.
Terhadap catatan catatan itu bisa menjadi masukan yang benar benar difikirkan, benar benar dicarikan solusinya.
Kita mendengar secara langsung tadi bagaimana petugas TPS struggling, berusaha keras untuk tetap membuka mata begitu di proses perhitungan misalnya.
Nah, ini teknis teknis seperti ini yang kemudian menurut saya perlu kita highlight.
Memang nanti ke depan kita perlu bicara lagi desain.
Apakah tepat kita menyerentakkan dengan satu hari lima posisi, lima jabatan begitu ya.
Ide ide yang selalu kami dorong adalah memisahkan antara pusat dan pemilu di tingkat daerah begitu.
Pusat untuk mengisi eksekutif dan legislatifnya, presiden, DPR, dan DPD.
Kemudian di daerah mengisi gubernur, wali kota, kemudian DPRD tingkat 1, tingkat 2. Begitu.
Jadi berjenjang, tidak serentak seperti saat ini.
Dan kemudian ada jarak di antara kedua proses tersebut.
Ini yang menurut kami ya kita jangan terjebak pada judgement menurut saya.
Kita harus memandang ini sebagai sebuah perjalanan.
Satu hal yang simpel misalnya, Mbak.
Betapa euforianya masyarakat.
Saat saya di Thailand, saya duduk di TPS, hanya saya yang menonton proses perhitungan.
Tidak ada saksi dari partai politik, tidak ada.
Tidak ada NGO lokal yang menonton.
Nah, di sini semua orang bersorak sorai, bergembira melihat pemilu.
Nah, itu satu hal yang menarik begitu ya.
Tapi di sini juga dalam proses perhitungan, jadi pemilu telah selesai, apa yang kita harapkan?
Saya memandang bahwa setidaknya ada dua hal.
Proses ini kan memastikan apa yang kita pilih di TPS terkonversi dengan baik di hasil perhitungan.
Dan terkonversi juga dalam kursi-kursi di DPR.
Jadi kita tidak hanya bicara soal presiden, bicara juga soal pemilihan legislatif gitu ya.
Kita memastikan itu baik.
Nah, besar harapan publik benar-benar biar KPU nantinya menghasilkan data yang akurat juga.
Diharapkan perfect gitu.
Nah, kalau itu tidak terwujud, kunci berikutnya adalah transparansi.
Membuka ruang partisipasi publik untuk melihat kembali apakah misalnya formulir C1 benar dengan apa yang di-input di sistem.
Kalau dari Mas Mulki sendiri, kira-kira KPU dan juga penyelenggara pemilu lain sudah cukup transparan?
Sejauh ini apa yang saya lihat, mereka membuka ruang itu.
Itu yang paling penting.
Apa yang dilakukan publik saat ini terlepas dari komentarnya.

Masyarakat merespon keterbukaan itu dengan.

Bisa 12 atau lebih gitu ya dari C1.
Bahwa partisipasi pemilihan kita tidak hanya bicara tentang.
ada yang mengelghet
Yang hasilnya ini kita sudah bisa lihat di plasma belakang para bapak-bapak sekalian.
Ini pelanggaran-pelanggaran sih yang terjadi pada saat pemilu 2019 berlangsung 17 April kemarin.
Paling tinggi ini ada di pelanggaran teknis administrasi, yaitu C1 Plano ya.
Atau logistik seperti apa dan juga kesiapan penyelenggara di posisi kedua.
Mas Ferry bisa dijabarkan?
Ya, jadi kami sejak sebulan yang lalu memang sudah membuat ada koalisi besar ya.
Di koalisi masyarakat sipil ada 10 lembaga yang kemudian tergabung.
Pada saat proses pemilihan pada masa tenang, kami membuat krisis center di kantor kode inisiatif.
Jadi kami memantau beberapa hal.
Mulai dari pemantauan di lapangan itu dilakukan oleh beberapa teman-teman pemantau.
Ada JPPR, KIPP yang menggerakkan pemantauan di lapangan.
Ada berapa jumlahnya kalau
Sejak sebulan yang lalu kami sudah mendeklar ada 85 ribu pemantau yang diturunkan di lapangan.
Jadi dari proses pemantauan itu kami menemukan memang beberapa hal.
Catatan-catatan terkait dengan proses penyelenggaraan.
Dari data yang ada sebenarnya kesimpulannya adalah.
Pemilu kita berjalan sangat baik.
Salah satunya adalah catatan kami adalah soal partisipasi publik yang sangat luas.
Jadi keberhasilan pemilu kita itu sebenarnya karena memang publik berpartisipasi.
Cukup aktif dan itu menjadi temuan kami di dalam proses pemantauan yang dilakukan.
Mulai pagi pembukaan kota TPS sudah mulai terlihat.
Mungkin Bapak Ibu sekalian bisa ngecek. Kalau pagi-pagi datang ke TPS pasti orang sudah ngantri.
Nah, itu salah satu indikator bahwa partisipasi publik cukup tinggi dalam pemilu kali ini.
dibanding dua ribu empat belas dan dua ribu sembilan
Bahkan dibanding dengan 2014 dan.
Oleh karena itu menurut kami sih dari sisi ini cukup berhasil.
Hanya saja memang kan dalam perhelatan pesta demokrasi yang besar ini tentu ada catatan catatan.
Nah, catatan-catatan yang ditemukan kami soal teknis administratif khususnya di dalam.
Ini bisa mungkin bisa dilihat ini Mas Ferry di belakang sekalian juga sambil menjelaskan.
Paling tinggi DPT tidak terpasang di TPS.
Jadi ada temuan-temuan.
Jadi kalau di hari H pemungutan suara, catatannya misalnya yang pertama TPS terlambat dibuka.
Terus ada DPT yang tidak terpasang.
Ada beberapa teknis teknis penyelenggaran yang memang itu masih menjadi catatan di dalam proses penyelenggaraan kali ini.
Jadi problem kita ada di detail.
Jadi sebelum pemilu hari H, kami sudah memberikan catatan sebenarnya bahwa problem kita bukan hanya di soal sistem.
Problem kita bukan hanya soal kesiapan yang lain.
Soal hak pilih, soal misalnya logistik dan sebagainya.
Itu memang menjadi catatan penting kami terhadap proses pemilu kali ini.
Banyak keluhan mengenai A5 juga sih, Mas, kalau misalnya kita. A5.
Soal pindah memilih dan bahkan C.
Soal undangan pemilih, saya hampir juga menjadi korban sebenarnya.
Tapi untungnya kami jelaskan kepada petugas bahwa C6 itu undangan.
Dan sepanjang nama saya ada di DPT, saya bisa menggunakan hak pilih mulai dari jam 7 sampai jam 1.
Tapi setelah dijelaskan memang petugas cukup terbuka begitu.
Nah, jadi kami bersyukur juga.
Tapi di tempat yang lain ini juga ada kendala.
Tapi rata-rata kendalanya menurut saya evaluasinya satu, karena pengetahuan dari petugas.
Yang kedua, ada juga pertimbangan yang cukup bijaksana menurut saya.
Jadi ada pertimbangan begini.
Pemilih pindahan kan memang dia diberikan kesempatan dari pagi.
Tapi karena melihat antusiasme pemilihnya sangat tinggi, mereka akhirnya menjelaskan juga.
Misalnya beberapa tim kami di kantor kode inisiatif, mereka waktu datang dijelaskan.
Mas, kalau misalnya kami kasih dari pagi ini, khawatirnya nanti ada surat suaranya kurang.
Kasian yang masuk DPT, kan Mas baru pindah begitu.
Jadi ada pertimbangan pertimbangan yang lain yang memang diambil oleh petugas di lapangan.
Meskipun satu sisi ini juga bentuk catatan yang negatif.
Tapi di sisi yang lain ada pertimbangan yang cukup bijaksana yang sebenarnya yang disampaikan oleh petugas.
Yang paling krusial, Mas Ferry, yang terjadi selama di proses di lapangan.
Singkat saja sebelum nanti saya masuk ke Mas Pram dan juga Mas Mulki kembali.
Paling krusial dari seluruh catatan kami adalah satu soal logistik yang menyebabkan kemudian beberapa penyelenggaraan harus dilakukan pemilu susulan.
Yang kedua menurut saya soal A5.
Karena di beberapa tempat A5 ini justru bisa menyebabkan pemungutan suara ulang.
Karena apa? Yang ketika misalnya kita pindah memilih itu hanya bisa diberikan sesuai lokasi pindah. Misalnya.
Kalau saya pindah antar provinsi, maka hanya satu hak saya untuk memperoleh surat suara untuk presiden.
Jadi ada juga beberapa temuan justru mereka dapat lima limanya.
Itu kan menyebabkan PSU karena ada pemilih yang tidak berhak tapi menggunakan hak pilih di situ.
Oke, dan kalau misalnya kita bisa melihat ya Mas Pram, kira-kira dengan segala masalahnya seperti ini, kemudian juga bisa kita katakan ada banyak serangan Mas Pram yang merupakan upaya, kalau dari rekan Mas Pram sendiri, Mas Viryan Aziz mengatakan ada upaya memang delegitimasi.
Terhadap KPU sebagai penyelenggara pemilu.
Tapi tahan dulu jawabannya Mas Pram, kita akan kembali saat lagi, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Ya Mas Pram, tadi sudah saya sempat teaser ya.
Ini ada katakanlah dugaan terburuk suuzonnya.
Ada upaya delegitimasi terhadap KPU sebagai penyelenggara pemilu, terutama dengan banyaknya serangan dari sana sini, terutama dari tidak hanya dari masyarakat tapi juga dari kontestan yang ikut berpartisipasi dalam pesta demokrasi.
Tanggapan dari Mas Pram.
Kalau kita sih selalu berpandangan positif bahwa ini adalah kontestasi politik yang pasti menimbulkan ketegangan ketegangan.
Antar kandidat, antar partai politik dan seterusnya dan seterusnya.
Dan itu kami anggap sebagai sesuatu yang lumrah di dalam kontestasi politik.
Dan kalaupun ada serangan ke KPU katakanlah begitu ya.
Maka itu kami anggap sebagai bagian dari partisipasi publik, partisipasi kontestan untuk mengontrol bagaimana KPU bekerja tetap berjalan di koridor-koridor yang benar gitu ya.
Jadi bahwa KPU dituduh curang curang itu menurut kita ya ditanggapi secara positif saja, ya biar KPU-nya tidak curang.
Nah, gitu saja.
Jadi kita sama Pak Mahfud MD sebelumnya, Mas Pram.
Jadi kita bekerja makin serius, makin profesional, makin transparan, itu aja yang kita kerjakan.
Jadi itu kita anggap sebagai bagian dari cara sebagian pihak untuk mengingatkan KPU untuk bekerja lebih hati-hati begitu.
Tapi memang ada catatan terhadap penyelenggaraan pemilu secara serentak ini.

Memang sudah ada kesepakatan gitu opinion dari semua komisioner KPU dan juga ketua KPU sendiri?
Kalau kita kan selalu hoping for the best, tapi preparing for the worst begitu ya.
Jadi kita selalu mempersiapkan segala sesuatunya untuk mencapai tahapan pemilu yang ideal gitu ya.
Tetapi kita juga selalu mempersiapkan hal hal antisipasi antisipasi jika muncul persoalan persoalan yang paling buruk yang terjadi.
jadi kita selalu berharap
Kita selalu mempertimbangkan dua hal itu, bagaimana kita bisa mencapai tataran penyelenggaraan pemilu yang paling ideal.
Tapi kita juga selalu mengantisipasi kalau ada hal hal buruk yang mungkin terjadi.
Sehingga dua kemungkinan itu, masalah masalah yang terjadi, termasuk juga tingkat partisipasi itu bagian dari yang memang sudah masuk dalam planning kami begitu.
Masih ada yang bisa kita lakukan?
Sampai 22 Mei khususnya ya.
Kalau kami sekarang memang krisis center tetap berjalan dan kami memantau proses untuk proses rekapitulasi hasil pemilu.
Nah, menurut saya ini tahapan yang paling krusial dan memang harus dibangun partisi publik yang semakin luas.
Soal kemudian orang melihat beberapa kesalahan di dalam proses scan C1, yang harus dilihatnya begini.
Kalau tidak ada keterbukaan dari KPU, kita tidak akan bisa mengkritisi KPU sekeras ini.
Karena itu menurut saya, saya mengapresiasi apa yang kemudian dilakukan oleh KPU dengan membuka data itu.
Makanya saya bilang ke Mas Pram, menghibur lah paling tidak.
Jadi Mas Pram, ini sebenarnya bukan soal bagaimana publik mengkritik KPU, tapi ini adalah buah dari keterbukaan yang KPU lakukan.
Kalau tudingan kecurangan-kecurangan gimana, Mas?
Menurut saya kan biasa saja orang yang menang akan mengapresiasi, yang kalah mereka akan mengkritik dengan keras begitu.
Jadi untuk pilpres ini anggap sebagai bentuk partisipasi publik dan kita tanggapi dengan bijak saja.
Yang pasti begini, kalau pilpres agak sulit menurut saya untuk kemudian orang melakukan kecurangan dengan merubah suara dan sebagainya.
Dan harus dilihat begini, yang di-upload oleh KPU hari ini, scan C1 itu hanya fasilitasi yang dilakukan oleh KPU.
Mas Ferry, saya potong dulu ya. Ini di belakang ada salah satu contoh.
C1 plus.
Plano, kemudian juga yang masuk ke dalam rekapitulasi.
Ini kan bagian.
Ada dugaan kecurangan katanya.
Ini kan satu kan ada form C1 scan, yang kedua ada inputan oleh KPU.
Itu bisa berbeda.
Bisa jadi karena memang kesalahan pada saat input karena begitu data banyak begitu.
Tapi menurut saya ini hanya sebagai catatan saja.
Yang lebih krusial menurut saya yang harus didorong partisipasi publiknya adalah.
Semua pihak harus melihat proses rekapitulasi di kecamatan yang sekarang terjadi.
Karena pengalamannya, tapi pengalaman ini bukan di Pilpres sebenarnya.
Tapi untuk legislatif menurut saya tanpa harus mengurangi rasa hormat kepada petugas di lapangan dan juga teman teman penyelenggara di lapangan dengan segala pengorbanannya.
Tapi untuk legislatif menurut saya itu yang memang mesti dilihat lebih lanjut.
Supaya yang model begini, kecurangan, bukan kecurangan.
Tapi bisa jadi karena memang human errornya, kelalaian karena bekerja sangat panjang, lelah begitu.
Tapi ada juga yang memang nanti ada problem-problem.
Kalau pengalaman lalu di legislatif muncul hal hal seperti

sering munculnya di pemilihan legislatif dan pilkada dan bahkan pilkada pun biasanya di daerah daerah pelosok begitu
tapi kalau presiden
Sering munculnya di pemilu legislatif dan pilkada, dan bahkan pilkada pun biasanya di daerah-daerah.

Sepanjang pengawasan oleh saksinya cukup ketat menurut saya itu agak sulit untuk kemudian dimanipulasi.
Jadi idealnya gimana, Mas Ferry?
Idealnya untuk proses rekapitulasi ini nggak ada cara lain selain kemudian seluruh pihak mengawasi proses.
Untuk sistemnya sendiri, apa sistem situng gitu digital yang sudah dilakukan oleh.
Ini hanya bagian dari partisipasi.
Jadi KPU menyiapkan situng ini supaya publik berpartisipasi.
Tapi ini bukan hasil resmi yang akan dipertimbangkan oleh KPU.
Hasil resminya adalah melalui proses rekapitulasi secara berjenjang.
Mulai dari TPS, kecamatan, kabupaten, kota, dan nanti pada 22 Mei penetapan secara nasional.
Jadi anggaplah misalnya ya, ini hasil yang sekarang disitung ini hasilnya berubah-ubah secara masif dan tidak karu-karuan gitu ya.
Tapi itu pun juga tidak akan mempengaruhi hasil real dalam proses rekap secara manualnya begitu.
Mas Pram, kalau misalnya sampai dengan saat ini.
Berarti data masuk yang ke KPU mungkin bisa diperjelas lagi biar masyarakat tahu gitu saat ini sampai dengan pukul 20 atau tadi gitu.
Ya, sebenarnya kan ada proses data itu masuk di KPU, gitu ya, di tingkat kabupaten kota.
Tapi masih harus diverifikasi dulu, kemudian baru di scan, scan baru di upload dan di entry begitu ya.
Jadi saya perlu menjelaskan kenapa ini agak terlambat, karena memang situng KPU untuk pemilu 2019 ini melakukan scan, upload, dan entry itu untuk lima jenis surat suara seluruhnya gitu.
Nah, kalau pemilu 2014 yang lalu kan terpisah antara pemilu presiden dan pemilu legislatifnya.
Sehingga waktu pilpres itu upload situngnya bisa lebih cepat.
Dalam pilkada juga begitu, hanya satu surat suara sehingga upload situngnya bisa lebih cepat.
Tapi untuk yang KPU ini kami tadi sudah berbincang bincang dengan sesama komisioner agar kesimpang siuran opini di publik ini biar lebih cepat reda.
Maka KPU akan mempercepat proses situng ini dengan memprioritaskan situng untuk pilpres gitu ya.
Yang empat surat suara lain mungkin bisa kita hold dulu sementara.
Yang penting pilpresnya dulu kita maksimalkan sehingga kesimpang siuran di publik itu bisa lebih cepat reda.
Itu bagian dari komitmen kami agar situasi politik kita bisa lebih.
Lebih adem ya. Betul.
Kalau Mas Mulki dari kacamata Perludem sendiri seperti apa? Evaluasi dan juga mungkin antisipasi tidak hanya untuk 2024 tapi yang paling dekat ini 22 Mei 2019.
Saya sedikit melanjutkan cerita tentang Thailand.
Bahwa di sana setelah selesai malamnya pemilu, karena tidak ada yang menonton proses itu, tidak ada yang memfoto C1, kemudian ketika KPU mereka mempublikasikan hasil pemilu, ditemukan banyak kejanggalan.
Tapi masyarakat sulit membuktikan karena memang mereka tidak terlibat.
Bahkan sampai hari ini belum ada hasil final pemilu di Thailand.
Nah, ini yang mau saya berikan gambaran bahwa partisipasi itu menjadi kunci sekarang.
Bagaimana masyarakat harus membuka mata dan hati lah kasarnya begitu ya, untuk terlibat melihat proses.
Nah, apa yang terjadi misalnya dengan formulir C1 di KPU dengan berbagai upaya untuk merusak data kasarnya.
Juga terjadi misalnya di website Kawal Pemilu yang Netgrid sedang lakukan, termasuk Perludem juga, berbagai upaya untuk merusak data juga terjadi.
Misalnya ada penggelembungan jumlah suara, update informasi yang sama beberapa kali begitu.
Nah, ini menjadi contoh bahwa partisipasi itu satu sisi mungkin bisa negatif, tapi di sisi lain ini membuka semua orang matanya terlihat dan mudah-mudahan hasil pemilunya menjadi lebih baik.
Itu mungkin apa yang kami coba dorong. Harapannya yang terbesar adalah konversi suara ini berjalan mulus, pemilu kita aman, lancar dan damai.
Berikutnya kita bicara tentang bagaimana memperbaiki model pemilu.
Nah, itu diskusi selanjutnya.
Itu diskusi, itu PR buat kita ya untuk melanjutkan diskusi selanjutnya ya Mas Ferry, Mas Pram dan juga Mas Mulki.
Tapi sangat disayangkan ini durasinya terbatas.
Kita harus sudahi dulu dialog pada malam hari ini, walaupun kita memang ada satu hal yang cukup firm ya kita dapat pada malam hari ini, bahwa antusiasme para pemilih di Indonesia tahun ini meningkat, itu juga harus kita apresiasi.
Terima kasih Mas Ferry, Mas Pram, dan juga Mas Mulki atas waktunya pada malam hari ini di Studio 2.
Indonesia.
Tapi CNN Indonesia Prime News masih akan segera kembali, tetaplah bersama kami.